Sekali musuhku hadapi, pantang buatmu.

Ya Allah. Aku mohon lindungilah Raka Walangsungsang dan Rai Kian Santang. Jauhkanlah mereka dari
Niat jahat Dewi Samudra ya Allah. Berikanlah mereka kekuatan ya Allah. Amin.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin ya Allah, terima kasih ya Allah.